Sementara itu, Dinas Kesehatan Kota Surabaya terus menggenjot vaksinasi booster untuk warga Surabaya sebagai persyaratan mudik Lebaran nanti.
Para petugas puskesmas dibantu dengan kelurahan digerakkan untuk menyisir warga yang belum disuntik vaksin booster.
Berdasarkan data dari Dinas Kesehatan Kota Surabaya,
Saat ini warga lansia di Surabaya yang sudah mendapat vaksin booster sebanyak 91,91% dari total sasaran 102.064 jiwa.
Adapun masyarakat umum yang sudah menerima vaksin booster 98,95% dari total sasaran 408.829 jiwa.
Sasaran yang sudah siap vaksin, kita sudah mencapai 91,91% untuk yang lansia.
Kemudian yang untuk
Masyarakat umum, kita juga sudah untuk yang siap vaksin itu sudah mencapai 98,95%.
Masih tetap melakukan untuk booster, kita tetap sisir mana-mana yang masih belum booster.
Terkait dengan persiapan mudik Lebaran, Dinas Kesehatan Semarang, Jawa Tengah akan membuka layanan 24 jam untuk vaksinasi booster sebagai syarat mudik Lebaran.
Sambil ngabuburit atau setelah salat tarawih.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Semarang Abdul Hakam mengimbau warga agar segera menjalani vaksinasi dosis kedua dan juga booster.
Di antaranya mungkin vaksinasi mungkin di ngabuburit atau pada saat sholat tarawih itu nanti tetap kita buat.
Capaian harian vaksinasi di Semarang berkisar 7.000 hingga 9.000 orang per hari.
Dinas Kesehatan Kota Semarang berharap capaian selama Ramadan meningkat.
Tim Liputan CNN Indonesia.